Pernah berada di dalam situasi darurat karena sakit dan membutuhkan konsultasi medis?
Situasi ini ternyata bisa berubah menjadi peluang bisnis teknologi dan dimanfaatkan Halodoc.
Aplikasi yang mempertemukan pengguna dengan dokter ini telah memiliki sekitar 100 ribu pengguna aktif.
Di antara kita pasti pernah mengalami situasi saat keluarga mendadak sakit di tengah malam.
Kita bingung dengan tindakan yang harus dilakukan.
Keresahan itu kini bisa berkurang karena dibantu teknologi.
Halodoc merupakan teknologi aplikasi konsultasi dokter online.
Aplikasi ponsel pintar yang memfasilitasi interaksi antara dokter dengan pengguna.
Konsultasi dengan dokter bisa dari mana saja.
Ini kan banyak sekali dokter.
Dan bagaimana sih caranya waktu itu mengumpulkan dan dari mana modal awalnya sampai akhirnya bisa membangun aplikasi ini?
Karena ngumpulin dokternya, ngumpulin apoteknya juga kan pasti sangat sulit.
Jadi memang kalau kita bicara Halodoc as a whole, kita bicara sendiri, kita harus menyentuh bahwa Halodoc itu sebenarnya satu ekosistem kesehatan.
Jadi tadi yang saya sebut itu adalah ide awal, kita melihat bagaimana memudahkan akses kepada kesehatan itu.
Kesehatan salah satunya dokter, kemudian juga obat.
Obat yang mana datang dari apotek.
Pertanyaannya bagaimana kita memulai punya dokter, sekarang kita ada 19.000 dokter yang sudah bergabung di kita.
Lebih dari 1.000 apotek di 9 kota.
Jadi memang kita memulainya dari awal, kita sebenarnya pivot.
Dari awalnya kita adalah social media hanya untuk dokter.
Dulu kita memiliki satu social media untuk dokter yang namanya Link Dokter.
Dan sampai saat ini masih ada.
Jadi karena kita memiliki social media untuk dokter itu, kita punya ribuan dokter yang bergabung.
Jadi waktu kita introduce cara untuk sekarang pasien bisa berkomunikasi dengan dokter, kita cepat untuk bisa langsung dapat ribuan dokter bergabung dengan kita.
Di mana pengguna bebas memilih dokter sesuai spesialisasinya.
Pengguna bisa chatting, telepon, maupun video call dengan dokter menggunakan tarif per menit.
Ada juga fitur directory yang memberikan informasi klinik dan rumah sakit terdekat dari pengguna.
Fitur appointments untuk membuat janji medis dengan dokter.
Dan fitur lab untuk memesan jasa uji laboratorium di mana saja.
Terakhir, layanan apotik antar untuk memberi obat yang diantar menggunakan Gojek.
Sekarang kita.
Sudah melalui tiga level pendanaan.
Jadi waktu modal awal sekali itu kocek kita pribadi ya, kita masukin ini dan lain-lain.
Terus kita fundraising udah berhasil dua kali.
Jadi kita waktu itu pre-series A dan terakhir series A.
Di Series A ini kita ada, seperti yang sudah dipublish di media, kita ada 4 companies besar yang ikut mendanai kami.
Yang pertama adalah Gojek.
Kemudian kita ada dari partner kami Beli.

Salah satu e-commerce terbesar di Indonesia.
Kemudian NSI, North Star.
Yang itu adalah satu VC dari salah satu VC terkenal juga.
Dan yang terakhir adalah Claremont Corporation.
Sejak diluncurkan April 2016, Halodoc memiliki sekitar 100.000 pengguna aktif dengan ribuan transaksi perharinya.
Tarif konsultasi dokter bervariasi, mulai gratis hingga ribuan rupiah per menit.
Tarif ini ditentukan sendiri oleh dokternya.
Halodoc mendapatkan pemasukan dari komisi konsultasi serta layanan apotik antar.
Sedangkan pengguna harus mengirim deposit terlebih dahulu lewat wallet.
Apotek 24 jam diantar langsung hingga ke rumah.
Dokter menentukan sendiri tarifnya.
Sehingga biaya waktu pasien itu membayar, dokter langsung terima uangnya.
Dalam hal ini menggunakan fasilitas wallet kami.
Kami terima komisi dari sana.
Komisi kecil sekali.
Berapa persen kalau boleh dibocorin?
Kecil lah pokoknya kalau buat kita. Namanya juga kita kan cuman, kita adalah agregatornya.
Begitu juga dengan obat.
Kita harga yang dipasang dan pembayaran langsung diterima oleh apotek.
Dalam hal ini kalau kita melakukan saat ini kita memfasilitasi cash on delivery.
Jadi apotek waktu mereka menjual barangnya melalui aplikasi kita, itu langsung sudah dibayar oleh partner kami Gojek.
Jadi mereka benar-benar langsung menerima, nggak ada kesulitan dari sisi penerimaan uang lah.
Kalau kita bicara dari sisi itu.
Kami juga mendapat potongan atau komisi yang kecil sekali lah dari transaksi itu.
Manfaat ini seperti diungkap salah satu penggunanya saat ibunya mendadak pingsan.
Lewat Halodoc, dokter memberikan langkah pertolongan pertama bagi Liz untuk menolong ibunya.
Itu helping sih, karena kan aku kebetulan kurang tahu ya kalau misalnya pertolongan pertama orang pingsan tuh harus kayak gimana.
Dan aku tuh baru tahu dari dokter di Halodoc itu kalau misalnya kita nggak boleh banyak gerakin badan orang yang pingsan gitu.
Tingginya minat pengguna tidak terlepas dari dokter yang bersedia dihubungi di kala darurat.
Adapun secara internal, setiap dokter memiliki penilaian untuk perbaikan Halodoc ke depannya. Selamat siang.
Bahwa di situ kami juga melakukan suatu verifikasi karena dokter yang masuk di dalam Halodoc.
Yang di dalam Halodoc itu nanti akan terlihat dokter siapa aja yang berpraktik di sini.
Itu harus mempunyai syarat, antara lain ya harus mempunyai STR dan SIP.
Karena syarat dari untuk melakukan suatu konsultasi ataupun praktik ya, kalau istilah di dalam platform seperti ini kan ini namanya teleconsultation ya.
Artinya juga tetap juga kami tidak mengenyampingkan bahwa mereka harus memiliki surat tanda registrasi dokter.
Dan surat izin praktek.
Meski sudah tumbuh, bisnis berbasis teknologi harus terus berinovasi agar tidak ditinggalkan penggunanya.
Salah satu yang akan diperbaharui Halodoc adalah bagaimana para dokter bisa tetap online saat dihubungi pengguna.
Halodoc juga berencana memperluas pasar hingga negara ASEAN di luar Indonesia.
Desyari Tonang, Jakarta.